Assalamualaikum, Pak Surya.
Wabarakatuh ya. Pak Surya, Bu Sarah, Bu Elsa, silahkan masuk.
Tapi di dalam masih ada tamu lain.
Mau apa lagi Anda?
Saya mau nunjukin sesuatu ke Anda.
Video ini sampai ke tangan polisi.
Polisi akan mencari orang orang ini.
Dan mereka akan bilang.
Sudah disuruh sama Anda.
Anda jangan macam macam sama saya.
Saya cuma mau ingetin ke Anda.
Dan Anda jangan bersikap.
Kasar lagi sama Jennifer.
Sekali aja Anda melanggar.
Bukti ini akan sampai ke tangan polisi.
Benar-benar.

dari pengaruh saya
Siang ini kita bisa ketemu?
Ada yang mau saya sampaikan ke kamu.
Kita sambil brunch aja gimana?
Jam 11 di Parisian Cafe.
Kalau nggak salah mobil Pak Surya.
Tumben amat hari ini banyak banget tamu.
Uya jadi rajin bukain gerbang.
Assalamualaikum, Pak Surya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya.
Bu Sarah, Bu Elsa, silahkan masuk.
Tapi di dalam masih ada tamu lain.
Kalau nggak salah itu temennya Ibu Rosa.
Oh gitu.

Udah jengukin mama aku.
Yaudah kalau gitu.
Nanti kita terlambat.
Aduh, duh, duh, duh, duh.
Kangen sama opa nggak?
Ini Pak Surya, Bu Sarah kok nggak bilang-bilang sih?
Iya, mohon maaf Bu Rosa, memang biasanya kan kami ke sini.
Selalu kasih kabar.
Sekaligus mau ketemu sebentar sama Andin.
Ini ngapain Elsa ke sini?
Perasaan saya nggak enak.
Udah buang anaknya Andin ke panti.
Kalau gue jadi Andin.
Udah gue bejek-bejek.
Ini besan saya.
Pak Surya dan Bu Sarah.
Teman saya dari zaman dahulu sekali.
Dan itu putri mereka.
Kamu pernah jadi model.
Bersama model laki-laki.
Ran, ini besan saya.
Pak Surya dan Bu Sarah.
Teman saya dari zaman dahulu sekali.
Dan itu putri mereka.
Kamu pernah jadi model.
Cover majalah saya.
Kenapa bisa ketemu sama bosnya majalah kapal di sini?
Jangan sampai ada yang curiga soal pemotretan cover itu.
Namanya Lexi, Bu.
Oh, Lexi ya?
Ya udah, maklum saya udah lupa.
Ternyata kamu kenal sama Elsa.
Jadi Elsa ini adalah adiknya menantu saya.
Oke, wait, wait sebentar.
Ini ada Pak Surya dan Bu Sarah serta Elsa.
Nanti kamu ini ya, kita mau berangkat sekolah.
Kamu siapin minuman untuk.
Yaudah, so kalau gitu Pak Surya, Bu Sarah.
Kami pergi dulu ya, mau nganter Rena sekolah.
Help yourself, oke? Silakan.
Salim dulu sama opanya, salim.
Belajar yang rajin ya.
Saya pergi dulu ya.
Di ruang tamu ada Om Surya, Tante Sarah, sama Mbak Elsa, Mas. Katanya mau ketemu Mas Al sama Mbak Andin.
Sampai jumpa.